Kepercayaan itu prinsip buat Papa, Mila.
Kalau kamu tidak berhasil menjaganya.
Papa juga setengah hati memberikan bisnis itu kepada kamu.
Dan kalau kamu tidak bisa bersikap profesional.
Papa lebih nyaman memberikan tanggung jawab itu kepada dia.
Ternyata Milo nggak sesulit yang gue pikir ya. Buat ngedapetin dia lagi, ternyata juga nggak butuh banyak usaha. Ya ampun. Tante, Om. Ada Alia. Ayo sekalian yuk, kita juga mau sarapan.
Makasih ya Tante, tapi Alia ada siaran pagi.
Sebenarnya ini Ali juga udah mau berangkat ke kantor sih.
Tapi Alia mampir ke sini soalnya ada urusan sedikit sama Milo.
Udah baikan sama Milo?
Mil, kamu juga jangan terlalu keras dong sama Alia.
Alia pergi dulu ya, Tante.
Alia itu calon menantu Papa.
Kok belum apa-apa udah dibilang calon menantu?
Aku sama Alia tuh masih penjajakan, mah.
papa sudah berangkat ke kantor
Siapkan jodoh buat kamu loh.
Ingat itu.
Perempuan yang dari kampung itu.
Waktu Arvino memutuskan menikah sama Mita itu.
Itu merupakan satu kesalahan besar dalam keluarga ini.
Jangan sampai dua kali dong, Pak.
Jadi Milo udah dijodohin sama papanya.
Kok kayak jadi aku yang gak
Biarin aja lah dia mau dijodohin sama siapa kek.
Perempuan yang mau Papa jodohkan dengan Milo itu.
Mama sudah tahu asal usulnya.
Dan orang tuanya pun Mama udah kenal.
Apalagi yang diragukan?
Udah deh, udah.
Milo belum setuju, belum ngomong apa-apa.
Mama dan Papa udah berantem aja.
Udahlah, kita nggak usah bahas soal ini ya.
Kita kan bisa bahas yang lain.
Aku mau ambil air bentar.
Mita, Mita, sebentar, Mit.
Kamu jangan ke mana-mana dulu ya.
Soalnya kita akan bahas soal kamu.
Yuk kita sarapan yuk.
Kemarin Mama udah bilang Mama tuh nggak setuju.
Ketidaksetujuan Mama tuh karena siapa yang akan
Mengurus bayinya dia.
Kalaupun menuruti saran kamu.
Dia membawa anaknya ke kantor itu sangat tidak profesional.
Apa kamu pernah pikirkan gimana reaksi karyawan-karyawan kantor?
Kalau tahu ada karyawan baru.
Tapi dia dapat fasilitas yang lebih.
Dapat ruangan khusus.
Nggak menutup kemungkinan kalau semua karyawan yang lain.
Pasti akan menuntut hal yang sama, ya kan?
Mita pernah kerja di sana.
Dan Papa percaya.
Karena Mita punya potensi.
Iya, Pak, tapi.
Pertama kali Mita masuk ke dalam kantor.
Dia sudah melakukan sebuah kebohongan.
Dengan mengaku namanya Julie.
Dan aku yakin.
Kebohongan pasti akan diikuti dengan kebohongan lainnya, Pak.
Tapi kan aku udah pernah menjelaskan alasannya ke Milo.
Apa pun penjelasan kamu, Mita.
Tetap akan menjadi sebuah kebohongan.
Dan satu hal lagi, Pak.
Papa harus tahu mengenai hal ini.
Ini adalah sebuah hal besar yang terjadi.
Setelah Mita bekerja di kantor kita.
Milo menggunakan uang perusahaan untuk kepentingan Mita.
Benar kamu melakukan itu?
Apa pun yang Milo lakukan itu pasti ada alasannya, Pak.
Dan alasan itu kuat.
Pada saat itu Mita sedang membutuhkan uang itu.
Ya, Mir, setiap orang butuh uang.
Dan satu hal yang harus kamu ingat.
Kalau kamu menyalahgunakan wewenang.
Dengan memberikan uang, tapi itu uang kantor.
Itu alasan kurang tepat.
Itu korupsi namanya.
Bukan begitu dong, Pa.
Orang itu adalah Mita.
Istri almarhum Kak Arvino.
Dan uang itu dibutuhkan untuk bayinya Vino.
Kamu tahu kalau saat itu dia adalah Mita?
Dan kamu harus profesional dalam mengurus perusahaan.
Untung yang kita tolong akhirnya menjadi anggota dalam keluarga kita.
Kalau enggak, bagaimana?
Satu hal lagi, Mil.
Apa kamu juga akan memberikan uang kepada karyawan-karyawan?
Yang datang dengan mudahnya dan bilang butuh uang ke kamu.
Ya tergantung alasannya, Kak.
Waktu itu Mita baru masuk kantor.
Dia sudah melakukan kebohongan dengan mengaku namanya Julie.
Dia itu baru satu hari kerja loh, Mil.
Dan kamu udah menuruti semua keinginan dia.
Dengan mudahnya kamu memutuskan untuk memakai uang perusahaan.
Dengan memberikan gaji double.
dengan memberikan gaji untuk mita
dengan memberikan gaji untuk mita
dengan memberikan gaji dobel
dan kamu masih ingat kan
Hari setelah kamu berikan uang itu, dia menghilang.
Dan anaknya itu adalah Vino.
Kamu telah melanggar prinsip yang Papa tanamkan selama ini.
Sebagai pimpinan, kamu telah menyalahgunakan kekuasaan.
Untuk kepentingan pribadi.
Dan itu kamu lakukan tanpa sepengetahuan Diandra sebagai vice president.
Dan Papa sebagai komisaris utama.
Harus ada batasan-batasan yang tegas.
Kalau kamu tidak mau ambruk.
Aku tahu, Pak. Tapi bisnis juga perlu hati nurani, Pak.
Papa baru tahu semuanya.
Kepercayaan itu prinsip buat Papa, Mil.
Kalau kamu tidak berhasil menjaganya.
Papa juga setengah hati memberikan bisnis itu kepada kamu.
Dan kalau kamu tidak bisa bersikap profesional.
Papa lebih nyaman memberikan tanggung jawab itu kepada Diani.
Silahkan Papa berikan bisnis ini kepada kakak.
Dan papa juga tahu kan?
Dari awal aku emang pengen berdiri sendiri.
Cuman pada waktu itu aku nggak pengen mengecewakan papa.
Mulai sekarang aku berhenti dari fashionista.

Yang rusak.
Diandra.

Diandra. Ah, Wisnu?
Mobil kamu kenapa? Mobilnya.

Hampir sama sekali nggak ada.
Harus tahu mesin juga dong. Kan biasa.
itu kan dianra
Sampai jumpa.
iya heran deh punya supir
Sampai jumpa.

kan biasanya diurusin sama dia
yaudah aku cek deh ya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.